Kasian ya sama si Rani.
Minggu depan dia bakal dilangkahin sama adiknya.
Berarti udah dua kali dong dia dilangkahin sama adik adiknya.
Iya ya, padahal dia kan gak kalah cantik daripada adik-adiknya juga.
Tapi laki-laki mana yang mau sama perempuan cacat seperti itu?
Saya nikahkan Santi binti Rizal dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai.
Saya terima nikah dan kawinnya Santi binti Rizal dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai.
Kenapa Engkau berikan cobaan seberat ini kepadaku, ya Allah?
Aku sangat senang melihat kebahagiaan adikku, ya Allah.
Tapi aku tak kuasa ikut larut dalam kebahagiaan itu.
Aku.
Aku terdiam, aku membisu.
Ku tak mampu berkata.
Kak, kakak kenapa?
Aku tidak apa-apa.
Kok kakak menangis sih?
Mama Rani sedih ya melihat Tante menikah.
Ica, Ica nggak boleh ngomong gitu, sayang.
Mas, bawa Ica masuk.
Gimana perasaan kakak sekarang?
Aku tidak tersinggung dengan kalian kok.
Aku cuma menyesali diriku sendiri.
Kenapa aku harus lahir cacat seperti ini?
Kakak nggak boleh nangis.
Kenapa Kau berikan cobaan seperti ini padaku, ya Allah?
Apa dosa yang telah kuperbuat, ya Allah?
Hingga Kau berikan cobaan yang berat seperti ini padaku, ya Allah.
Saya mau ke mana ke mana bukan urusan Bapak.
Kurang ajar kamu.
Kamu pikir sebagai anak kamu bisa bertindak apa saja di rumah ini?
Kamu pergi tidak jelas, pulang tidak jelas.
Kamu ini sudah besar, Denny.
Dan Bapak tidak mau kamu menjadi orang yang tidak berguna.
Apa kerjamu setiap hari?
Males kalau diskusi soal beginian sama Bapak.
Kurang ajar kamu.
Anak tidak tahu diri.
Kamu ini berani melawan orang tua.
Dasar anak durhaka.
Pak, sudah, Pak, sudah.
Jadi gimana, Pak?
Aku juga bingung, Bu.
Gimana kalau Rani kita carikan jodoh saja?
Cuma masalahnya kan.
Mana ada lelaki yang mau nikah dengan anak kita yang cacat itu.
Bapak kok ngomongnya gitu sih?
Ya habis harus bagaimana?
Ya Allah, aku malu.
Dengan keadaanku, ya Allah.
Aku menerima apa pun yang Kau berikan kepadaku, ya Allah.
Dengan keadaanku seperti ini, aku ikhlas menjalaninya, ya Allah.
Apakah Engkau juga akan memberikan jodoh kepadaku, ya Allah?
Seperti adik-adikku ya Allah.
Seperti adik-adikku yang telah berumah tangga dan bahagia, ya Allah.
Pria yang akan menjadi jodohku, ya Allah.
Aku akan ikhlas menerima bagaimanapun keadaannya ya Allah.
Bila memang ia menjadi jodohku atas petunjukmu ya Allah.
Pak, apa yang harus kita perbuat untuk anak kita, Pak?
Tidak tahulah, Bu.
Pak. Saran ibu.
Bagaimana kalau Denny kita nikahkan saja, Pak?
Mudah-mudahan perilakunya bisa berubah.
Coba ibu pikir.
Mana ada perempuan yang mau sama laki-laki yang kerjanya mabuk-mabukan setiap hari seperti Denny itu.
Pak, Bapak jangan pesimis begitu.
Anak kita itu bukan sampah, masih punya harga diri.
Kalau nggak ada perempuan yang mau sama dia, kita kan bisa beli, Pak.
Aku mau menjodohkan anakku dengan anaknya Pak Rijal.
Kamu bisa antar aku ke rumah Pak Rijal kan?
Nanti dulu. Setauku anak Pak Rizal itu sudah nikah semuanya.
Kecuali kalau kamu mau menikahkan anakmu dengan anak Pak Rijal yang cacat itu.
Nah itu, dia yang aku maksud.
Kamu serius, Rud?
Aku serius, serius sekali, Bang.
Ya Allah, kumohon untuk yang kesekian kalinya ya Allah.
Berikan jodoh padaku ya Allah.
Datangkan pria yang ingin menikahiku, ya Allah.
Aku akan menerima jodoh yang Engkau berikan kepadaku, ya Allah.
Bagaimanapun keadaannya, ya Allah.
Karena aku yakin Kau pasti akan memberikan yang terbaik padaku, ya Allah.
Kumohon ya Allah.
Amin.
Anak saya mau dinikahkan dengan anak kamu yang pemabuk itu.
Kamu itu mau menghina aku atau menghibur?
Tidak ada niatan sedikit pun untuk menghina kamu, Jal.
Niat saya ini tulus, Jang.
Aku ingin menikahkan anak aku dengan anakmu.
Itu demi mempererat tali persaudaraan kita, Jal.
Walaupun anak saya cacat.
Tapi saya tidak akan pernah menikahkan dia.
Dengan lelaki yang tidak jelas arah hidupnya.
Seperti anak kamu.
Menerima lamaran itu, Pak.
Dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai.
Dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai.